Ini bisa kita lihat warga sudah mulai maju.
Kita dalam waktu.
Polisi sudah menembakkan senjata gas air mata di sini.
Posisi kita saat ini berada di balik lapisan polisi.
Pastikan Anda di posisi yang aman di sana.
Reinhardt, Reinhardt bisa dengar saya?
Iya, Vano, saya bisa mendengar Anda dari studio.
Oke, kondisi saat ini baru saja tadi warga maju ke depan.
Posisi kita sekitar 200 meter dari amuk warga yang mulai maju.
Dan posisi di samping kanan saya juga sudah tidak dapat dikatakan tidak aman.
Karena warga juga sewaktu-waktu bisa menyerang dari sana.
Bisa saya gambarkan juga karena di sini gas air mata juga sudah mulai.
Ditembakkan sehingga kondisi anggota polisi di sini.
Dan juga TNI.
Dan termasuk warga yang ada di sini.
Sudah mulai terkena pengaruh gas air mata.
Termasuk saya sendiri.